Meski dianggap melakukan politik dua kaki,
Kembali menyatakan kesiapannya menjadi juru kampanye.
Bakal calon presiden Ganjar Pranowo.
Bahkan, Gibran memastikan kegiatannya menjadi juru kampanye.
Tak akan mengganggu jabatan dirinya sebagai wali kota Solo.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Kembali menyatakan kesiapannya menjadi juru kampanye.
Untuk Ganjar Pranowo, bila mendapat amanah dari partai.
Khususnya Ketua Umum PDI Perjuangan.
Gibran memastikan keterlibatannya sebagai juru kampanye.
Tidak akan mengganggu tugasnya sebagai wali kota Solo.
Pernyataan ini disampaikan Gibran menanggapi banyaknya kalangan.
Yang menyebut dirinya bermain politik dua kaki.
Pasca bertemu dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Beberapa waktu lalu.
Nggak ada persiapan khusus.